Kita beralih ke informasi selanjutnya, ribuan orang dari sejumlah ormas berunjuk rasa di depan Bareskrim Polri dan Balai Kota Jakarta.
Mereka menuntut pengusutan tuduhan penistaan agama oleh Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Ya, dan dalam aksi tersebut juga tampak politisi senior Amien Rais yang juga ikut menyuarakan desakan untuk memilih pemimpin daerah yang lebih baik.
Aksi unjuk rasa ini merupakan tanggapan dari pernyataan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok mengenai surat Al-Maidah.
Masa bergerak dari Masjid Istiqlal Jakarta setelah menunaikan sholat Jumat.
Setelah berorasi di depan Bareskrim Polri, para pengunjuk rasa melanjutkan aksinya ke Balai Kota Jakarta.
Masa sempat memaksa masuk balai kota.
Namun massa urung untuk masuk setelah Habib Rizik bersama Kapolri.
Polda Metro Jaya, Irjen Iriawan dan Pangdam TNI Teddy Laksamana datang di tengah kerumunan.
Dalam orasi, Habib Rizik menyerukan tuntutan kepada Ahok atas dugaan penistaan agama.
Pendemo menuntut agar Bareskrim memeriksa Ahok dalam waktu 7 hari ke depan.
Jangan coba-coba untuk melindungi penista agama.
Kalau Bapak Presiden melindungi penista agama, negara membiarkan penista agama, kami tidak segan-segan.
Untuk datang lagi, merebut balai kota, bahkan kami akan kepung istana.
Dan kalau masih tidak bisa juga, kami siap membuat suatu revolusi di negeri ini.
Untuk merebut gedung DPR MPR, dan kami tidak menginginkan pemimpin yang melindungi penista agama.
Politisi Amin Rais juga ikut berorasi.
Mantan Ketua PP Muhammadiyah ini meminta masyarakat Jakarta untuk tak memilih Ahok dalam pemilihan Gubernur Jakarta.

Kabareskrim Mabes Polri Komjen Pol Aridono berjanji akan memeriksa Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Namun ia meminta masyarakat menunggu proses pemeriksaan saksi dan pengumpulan bukti.
Saat ini Bareskrim Mabes Polri telah memeriksa 5 saksi, termasuk warga Kepulauan Seribu.
Polisi juga sedang memeriksa video yang diunggah ke media sosial.
Langkah-langkah itu, hukum itu kan tidak bisa langsung tangkap, mintanya ditangkap.
Kita kan belum periksa.
Belum periksa saksi-saksi yang lain.
Bukti belum kita periksa.
Nah, itu yang kita minta.
Waktu untuk melakukan pemeriksaan.
Demonstrasi berakhir dengan sholat asar berjamaah di depan gedung Balai Kota sekitar pukul 4 sore.
Ribuan massa yang memadati jalan mulai membubarkan diri dengan tertib.
Mira Marisa, CNN Indonesia.